Kita sudah bersama pengamat keselamatan dari pendiri dan instruktur Jakarta Defensive Driving Consulting, yaitu Jusri Palubuhu.
Mas Justri, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Fani.
Iya, Mas Jusri.
Terima kasih. Satu langkah lagi kita akan sampai pada tahap legalisasi motor sebagai bagian dari angkutan umum.
Saya nggak tahu dari JDCC ini melihatnya ini sebagai hal yang positif atau negatif.
Karena kita merujuk pada Undang-Undang tahun 2009 nomor 22 di mana motor disebutkan tidak masuk dalam angkutan umum.
Artinya apakah sekarang dalam melakukan diskresi pemerintah memang harus ada yang berubah, harus ada yang diubah kan?
Betul, betul. Kalau pertanyaannya tadi bagaimana pendapat kita, pendapat saya itu mengkombinasikan dengan kebutuhan masyarakat saat ini.
Tapi kalau kita berbicara secara legal, memang awalnya motor sebagaimana Undang-Undang 22.
Itu dia tidak mengakomodir sepeda motor sebagai angkutan umum.
Dengan berbagai alasan, tentunya dengan alasan safety.
Namun demikian, karena kebutuhan masyarakat dan sepeda motor merupakan transportasi.
Moda transportasi yang paling fleksibel yang bisa mengakomodir kebutuhan masyarakat khusus di kota-kota besar.
Dan jumlah sepeda motor sebagai ojol itu yang luar biasa saat sekarang.
Maka mau nggak mau pemerintah yang harus melakukan.
Melakukan perubahan dengan mengambil satu tindakan diskresi untuk mengakomodir kebutuhan masyarakat dan para pengemudi ojol itu sendiri.
Oke, tadi Anda menyebutkan ini karena masalah kebutuhan.
Kalau dari JDC menganggap bahwa legalisasi ojek online dan juga ojek konvensional untuk bagian dari angkutan umum.
Memang seberapa membutuhkannya Anda melihat masyarakat kita terhadap ojek online dan juga konvensional ini sih?
Baik, kalau kita jujur saja.
Kita bicara di kota-kota besar saat sekarang.
Atau kebutuhan masyarakat secara luas di Indonesia.
Di mana kita mempunyai kendala-kendala atau handicap.
Antara lain di kota besar traffic yang congested, yang macet.
Kemudian di daerah kota-kota kecil yang sepi.
Maka transportasi atau moda transportasi roda dua atau sepeda motor ini.
Memang kebutuhan yang paling ekonomis, yang paling efektif.
Dari moda transportasi.
Yang ada. Di satu sisi, kalau kita bicara soal keselamatan,
Maka moda transportasi roda dua ini merupakan hal yang sangat rentan dengan Iya. kecelakaan. Nah.
Nah, oleh karena itu.
Kalaupun pemerintah sekarang mengakomodir, merupakan tindakan bijak mereka.
Tapi tidak melepaskan secara bebas.
Oleh karena itu ada aturan-aturan yang mungkin tidak bisa dipaksa.
Tetapi dengan cara.
Artinya pemotornya, pengojeknya maupun penggunanya.
Dalam konteks keselamatan atau road safety itu sendiri gitu.
Para pengojek sendiri harus menganggap itu sebuah kebutuhan, bukan peraturan.
Dan juga para penggunanya juga harus paham.
Karena rentannya keselamatan mereka, mereka juga harus mengikuti.
Segala yang dianjurkan oleh para pengojek.
Karena kita tahu di satu sisi banyak pengemudi yang atau penumpang yang menginfluence.
Perilaku perilaku yang nggak benar dalam hal keselamatan kepada pengojek.
Sehingga pengojek mau nggak mau terpaksa, contoh, saya nggak mau pakai helm katanya gitu.
Nah, ini kan ada permasalahan sini.
Si pengojek terpaksa mengakomodir karena dia butuh transportasi.
Tapi dia pengojek juga harus tahu keselamatan, tanggung jawab keselamatan.
Itu ada pada dia. Jadi kalau ada celaka, ini hukumnya pidana nih.
Sebaliknya si pengguna ojek ini juga tahu begitu.
Kecelakaan, kerugian semata yang harus mereka terima.
Nah, oleh karena itu ada dua sisi bagaimana caranya pemerintah bisa mengencourage.
Bukan hanya sekedar mengendorse. Saya rasa dengan cara edukasi ya. Oke. Satu.
Satunya. Mas Jusri, di
Di sudut yang berseberangan itu tadi ya, masalah safety first.
Kemudian juga tingkat atau angka kecelakaan yang melibatkan sepeda motor atau kendaraan roda 2 di jalanan.
Yang juga angkanya sangat tinggi sekarang.
Betul. Kemudian juga ada lagi yang berseberangan adalah begini, ketika
Ketika banyak yang mengamati dengan adanya pemberlakuan atau legalisasi ojek online ini.
Kemudian nantinya menjadi angkutan umum, artinya akan semakin banyak orang-orang yang mungkin beralih profesi.
Atau kita lihat banyak sekali ojek-ojek online konvensional yang akhirnya bertebaran di jalan.
Walaupun satu sisi bagus bagi mereka yang memproduksi motor.
Di mana angka penjualannya naik 4 sampai dengan 5% menurut IC juga.
Tapi gini, kita melihat apakah ketertiban di jalan raya kemudian berlalu lintas itu bukannya harus yang diutamakan?
Jadi overall safety itu harus menjadi fondasi daripada tujuan kita, objektif kita.
Kita hidup untuk apa sih? Untuk ekonomi keluarga, untuk penyekolah anak-anak dan lain-lain.
Untuk mendapatkan cita-cita. Tetapi dengan meninggalkan safety, segala sesuatu aspek safety.
Maka dia sebenarnya gambling. Dia nggak tahu begitu dia celaka, cita-cita itu tidak tercapai.
Bahkan membuat penderitaan kepada keluarganya.
Dan itu fakta, pernah dilakukan penelitian baik UI dan UGM.
Ternyata kecelakaan lalu lintas itu korelasinya adalah pemiskinan ekonomi daripada korban atau orang-orang terlibat.
Nah, jadi saya nggak pungkiri.
Manfaat lain daripada ini dilegalisir adalah tingkat pengangguran mungkin akan mengecil.
Karena si orang yang punya kendaraan bisa melakukan pekerjaan atau melakukan penambahan ekonomi.
Dengan melakukan tambahan pekerjaan dengan ngojek di luar dari pekerjaan utamanya mungkin ya, atau terbalik begitu.
Mas Justri terakhir, Mas Justri singkat saja.
Yang juga dipertanyakan adalah bagaimana kesetaraan, keadilan nantinya jika keduanya online.
Dan juga konvensional ada di satu jalanan yang sama.
Mereka ini kan adalah entitas yang berbeda kan.
Dari sisi harga, kemudian dari sisi atribut yang mereka kenakan gitu.
Anda melihatnya bagaimana untuk pengaturan ini? Apakah itu juga harusnya kan dipikirkan kan?
Karena ada persaingan di antara dua ini.
Dan saya mendengar isunya dengan melakukan diskresi ini.
Pemerintah juga akan meng cover atau mengakomodir permasalahan ojek konvensional.
Saya dengarnya begitu.
Kalau itu dilakukan, itu merupakan tindakan bijak.
Sehingga persaingan pun tidak terlalu signifikan antara yang terorganize dalam satu institusi maupun yang konvensional ya.
Saya rasa begitu.
Satu pendapat saya rasa ini untuk secara keseluruhan ini adalah ide yang bagus daripada dibiarkan secara ilegal.
Tidak ada ketentuan hukum dan tidak terorganize.
Namun demikian, semua para stakeholder dalam hal ini.
Mereka harus mengutamakan safety, pemerintah sendiri harus mengakomodir ketentuan-ketentuan dengan faktor-faktor safety.
Demikian Mbak Fani.
Baik, terima kasih Mas Justri Palubuhu sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.